Ya gue gak tau lah, lo gak liat dari tadi gue sendirian.
Ih, lo ngapain sih?
Gak ada yang boleh nyentuh kalung gue, apalagi musuh bebuyutan gue kayak lo.
Gue harus kasih mereka pelajaran.
tidak ada yang boleh nyentuh kalung gue

apalagi lo udah nolongin kekuah
Dia urusannya sama gue.

Mondi, makasih ya. Udah.
Kalau nungguin lo. Apalagi lo udah.
dengan aneh athletici

Dulu ya. Makasih. Hati-hati ya. Lo juga.
Ya. Yuk.
Makasih, Mas, ya.
Ngapain lu diem di situ? Pulang kali.
Tugas lu udah selesai kok.
Ya elah, bukan urusan lo kali.
Mau gue di sini kek, mau gue di mana kek.
Bukan urusan lo, jadi gak usah nanya-nanya gue.
Lu diem di sini berharap gue nawarin kan?
Gak usah mimpi, gak akan gue nawarin.
Kepedean banget sih.
Siapa juga yang minta diboncengin sama lo?
Jadi gue gak butuh diboncengin sama lo.
Dan gue bisa ke mana mana sendiri.
Bla bla bla bla bla.
Semoga aja di sini banyak taksi yang lewat deh.
Biar gue gak usah pesan online.
Harusnya gue gak perlu ngawasin Reva kayak gini.
Lagian urusan Reva sama sekali bukan urusan.
Akhirnya Reva udah dapet taksi juga.
Kalau sekarang berarti gue udah bisa cabut.

Lihat dari tadi gue sendirian.
Lo ngapain sih?
Gak ada yang boleh nyentuh kalung gue.
Apalagi musuh bebuyutan gue kayak lo.
Gue gak nyangka gue akan pernah nemuin kalung itu lagi sekarang.
Sila, boleh gak gue tahu kalung itu lo dapetnya di mana?
Kepo banget sih.
Please kalung itu gue bayarin deh sekarang juga ya.
Asal lo tau ya.
Kalung ini tuh mahal banget.
Please lo sebutin aja harganya berapa.
Gue akan bayar sekarang juga.
Emang kalung ini dari siapa sih?
Bukan, kalung itu bukan dari Boy.
Lo pikir gue bisa percaya begitu aja?
Kalung itu bukan dari Boy.
Tapi itu pemberian terakhir dari almarhum mama gue.
Lo lihat sendiri nih.
Dan gue udah cari kalung itu ke mana-mana.
Tapi gue gak nemuin dan sekarang gue baru lihat lo pakai kalung itu.
Please, kalung itu berharga banget buat gue.
Dunia benar-benar sempit.
Ternyata kalung yang dianggap Reva berharga bisa jatuh di tangan gue.
Ini kesempatan gue buat ancam Reva.
Gue awalnya lihat kalung ini juga gak sengaja.
Gue asal beli aja.
Ternyata itu punya lo ya?
Kasih tahu ke gue harganya berapa.
Gue bakal bayar berapapun itu.
Tinggal lo sebutin aja dan gue kasih uangnya ke lo sekarang juga.
Kalung ini gak akan gue jual.
Gue akan lakuin apa pun asal kalung itu balik lagi ke gue.
tapi gue gak beli
Tapi gue gak butuh duit.
Yang gue butuhin adalah lo penuhin syarat dari gue.
Kalau lo bisa penuhin syarat ini, kalung ini akan gue kasih ke lo.
Karena Boy adalah jodoh gue.
Dan gue akan videoin lo biar gue punya buktinya.
Oke, gue akan lakuin itu karena gue juga gak ada apa-apa sama Boy.
Oke, you can start.
Gue janji setelah gue dapetin kalung itu, gue akan jauhin Boy.
Gue akan jauhin Boy karena Boy adalah jodohnya Sila.
Kalau lo ingkar janji, video ini bakal gue viralin.
Biar semua orang tahu kalau lo pembohong. Oke?
Sila, makasih banget ya.
Ini adalah hari terbahagia gue karena akhirnya gue bisa nemuin kalung gue lagi.
Sebagai tanda terima kasih gue.
Ini buat lo.
Gue gak butuh duit lo.
Lo denger gak barusan Sila tuh gak mau duit yang dari lo.
That's right. Jadinya Tata sama Olin aja yang wakilin.
Kalung ini udah ketemu lagi, mah. Aku akan jagain kalung ini baik-baik.
Kita lanjut ke agenda rapat berikutnya.
Kali ini mengenai lomba putra-putri kampus se-Jakarta.
Seperti biasanya, kita harus mengirim mahasiswa-mahasiswi berprestasi untuk ikut lomba itu.
Mungkin Bapak Ibu ada kandidat yang pas untuk lomba itu?
Bagaimana dengan Boy dan